Sistem zonasi dalam penerimaan peserta didik baru atau PPDB.
Ternyata menimbulkan masalah bagi sejumlah sekolah di Jawa Timur.
Di Blitar dan Tulung Agung, banyak sekolah negeri yang kekurangan siswa.
Bahkan sebuah sekolah mengalami kekurangan murid hingga ratusan siswa.
Penerapan sistem zonasi dalam PPDB online tahun ini.
Masih menyisakan permasalahan bagi sejumlah sekolah menengah atas di Kota Blitar.
Selain banyak siswa yang kesulitan mengakses sistem ini.
Banyak sekolah yang ternyata kekurangan murid jauh dari kebutuhan pagu siswa.
SMA Negeri 1 Kota Blitar misalnya.
SMA yang sebelumnya menjadi sekolah favorit ini justru sempat kekurangan hingga ratusan siswa.
Namun setelah dilakukan pendaftaran gelombang dua.
Sekolah ini akhirnya terpenuhi pagunya sebanyak 195 orang.
Menurut saya itu kekurangan itu disebabkan ada zonasi.
Sehingga dari siswa sendiri.
Itu agak bingung mau memilih ke mana.
Sistem online juga sempat membuat bingung sebagian orang tua murid.
Karena harus mengatur jarak yang lebih dekat dari tempat tinggalnya.
Dari berapa siswa yang dibutuhkan SMA 1 untuk gelombang
Urutan ke-6.
Begitu juga di Tulung Agung.
Dari 9 SMA negeri yang menggelar PPDB online gelombang kedua.
Hanya 4 SMA negeri yang telah terpenuhi pagu siswa baru.
Sedangkan 5 SMA negeri lainnya hingga kini masih mencari siswa baru.
Pihak SMA Negeri 1 Rejotangan yang hingga saat ini masih kekurangan siswa.
Mengaku tidak tahu pasti penyebab tidak terpenuhinya pagu siswa.
Dan untuk memenuhi kuota rombel yang ada.
Sekolah terpaksa mengurangi jumlah siswa dalam satu rombel.